Semarak Asian Games 2018 yang akan berlangsung tidak lama lagi.
Semakin menggaung di berbagai wilayah Indonesia.
Kali ini Bank Indonesia menyelenggarakan BI Fun Bike.
Yang diikuti oleh lebih dari 800 peserta baik dari Bank Indonesia,
Perwakilan dari kementerian dan lembaga.
Serta berbagai komunitas sepeda.
Dengan jalur sepanjang 17 km,
Para peserta mulai mengayuh sepedanya dari Gedung Bank Indonesia Jakarta.
Kemudian melewati Balai Kota DKI Jakarta.
Dan kembali lagi ke gedung Bank Indonesia.
Saya dari Bank Indonesia, kesan saya tadi waktu goes.
Saya bertemu banyak teman-teman, rekan-rekan dari instansi lain.
Sehingga kita punya kumpulan baru.
Untuk acara Gowes Fun Bike Bank Indonesia menurut saya sangat bagus sekali.
Karena bisa digunakan sebagai silaturahmi antar kementerian dan juga dengan lembaga-lembaga lain.
Dan keseruannya banyak sepeda, banyak saudara.
Kegiatan BI Fund Bike ini juga merupakan rangkaian.
Acara menuju hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-73.
Dan hari ulang tahun Bank Indonesia yang ke-65.
Sebagai wujud syukur bertambah usia dan sebagai wujud dedikasi untuk negeri.
Bank Indonesia menyerahkan program bantuan sosial kepada 65 rumah ibadah.
Dan lembaga pendidikan di wilayah DKI Jakarta.
Juga tidak lupa, sosialisasi kembali penggunaan kartu berlogo Gerbang Pembayaran Nasional atau GPN.
Sebagai salah satu wujud nyata kenapa BI akan terus memperkuat sinergi dengan berbagai lembaga.
Melalui berbagai acara-acara seperti BI Fund Bike ini.
Supaya kita bersama-sama berkontribusi nyata terhadap perekonomian Indonesia.
Semangat yang harus dikeluarkan adalah dalam kaitan penyelenggaraan Asian Games.
Karena 20 hari lagi tepat kita akan mulai menyelenggarakan Asian Games gitu.
Dengan sportif dan dalam kebersamaan.
Dalam rangka ulang tahun Bank Indonesia, ulang tahun Republik Indonesia, kita semua meriahkan ini.
Kemudian temanya juga itu membuat semangat.
Ini saya kira kita ini sebuah kebersamaan yang baik sekali.
Semangat para peserta dalam BI Fun Bike kali ini menjadi simbol persatuan yang sehat.
Dan tentunya Bank Indonesia selalu siap bekerja dan memberikan yang terbaik.
Satu kata buat acara ini, pecah.
Funback teruskan untuk tonton ke depan.
Meriah, sukses, mari bersinergi membangun negeri. Terima kasih.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.